Kenapa dia lari ke arah sana?
Ke mana dia lari?
Memang ada sesuatu yang kalian lihat tadi malam.
Ini lebih berbahaya dari sekedar pocong.
Kita teh sekarang ke sana.
Bilang kalau dia jelek.
Supaya dia tidak mengganggu kita terus.
Nanti akan ke sana.
Sekarang atuh, Kang.
Sebentar aja atuh, Kang.
Kita temui dia.
Kalau Akang nggak jualan.
Nanti dagangan kita bisa disita.
Ngapain ya dipusingin?
Kan dia belum tahu.
Iya, Yuyun tahu.
Tapi kan Yati nggak tahu.
Makanya teh Akang kasih tahu.
Sekarang Akang jalan dulu.
Gak tahu, Yoyo.
Insya Allah tumbuh.
Kusoy ini sudah pada tumbuh ya, alhamdulillah.
Kang Irot, ada apa?
Diminta datang ke rumahnya.
Tunggu sebentar ya.
Saya berangkat dulu ya.
Coba kamu tanya Kemet yo.
Mungkin dia tahu.
Tuti kan deket sama Kemet.
Tapi Pak Kemet nggak tahu Tuti di mana.
Saya nggak tahu, Kang, jam berapanya.
Pokoknya saya bangun pagi-pagi Tuti udah gak ada.
Bantu cari Tuti ya.
Cak, ya, Cak.
Mak, kalau gitu Aceh langsung jalan sekarang aja ya.
Mak, Acing punya motornya.
Makasih ya, Kang.
Kenapa dia lari ke arah sana?
Ke mana dia lari?
Memang ada sesuatu yang kalian lihat tadi malam.
Ini lebih berbahaya dari sekedar pocong.
Jelas ke mana dia sekarang.
Jelas siapa yang dia incar.
Pak Kamtip, motornya saya cuciin ya.
Jangan sekarang, Tang.
Waalaikumsalam, Kang Aceh.
Sibuk bener sih kelihatannya.
Aduh, ampun, dijawabnya pakai senyum lagi.
Jadi pengen terbang.
Iya, sabar atuh pedut.
Semua perjuangan kan butuh doa.
Ini saya lagi minta doa restu sama Entin.
Tin, doain akang nya.
Biar semua yang Akang kerjakan berjalan dengan lancar.
Entin teh gak usah khawatir.
Kang Aceng pasti temuin.
Yang penting Entin doain aja nya.
Pasti, Kang, saya doain biar Tuti cepet ketemu.
Iya atuh biar cepet.
Ya Allah, semoga Tuti cepat ketemu.
Salah, bukan begitu doanya.
Jadikanlah Kang Aceng jodohku.
Ih, saya teh gak mau.
Orang doa biar Tuti cepat ketemu malah doa minta jodoh.
Ceng, gancang atuh cepetan cari si Entut. Ayo.
Iya, sebentar atuh pedut.
Yaudah, Kang Aceng jalan ya.
Bawel bener sih kayak burung beo.
Jangan lupa doain ya.

Waalaikumsalam.
aduh berat sebenernya ninggalin ya
ada apa pausatero ya
Ada apa, Pak Ustadz RW? Tuti hilang. Tuti hilang.
Saya rasa ini ada hubungannya dengan pocong yang dilihat Asep dan Dudung tadi malam, Pak Ustadz RW.
Música
Makhluk itu larinya ke arah sini, Pak Ustadz RW.
Dan itu bukan pocong.
Bagaimana kalau kita ngobrol di dalam?

Takut dia ada di sekitar sini.
Tidak ada satu orang pun yang boleh masuk rumah saya.
Senewan saya.
Aduh, mana ya?
Duh, mudah-mudahan masih aktif.
Tuti ada di situ nggak?
Gak ada ya?
Kalau begitu terima kasih, Imas.
Salam aja sama cucu ya.
Enak punya tempat di Cibatu, doi.
Tempat apa, Kum?
Tempat jualan, kios.
Kios makanan atau warung makan.
Kios atau warung makan, Kum?
Tempat warung nasi, Doi.
Cibatu mah rame doi.
Itu kan tempat orang ganti angkot kan?
Yang ke Ciraos.